Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sweeping pengemudi ojek dan taksi online di Sukabumi berlangsung ricuh.
Sebuah motor yang diduga sebagai ojek online dirusak ratusan supir angkot dan ojek pangkalan yang mengamuk.
Bukan itu saja, aksi ratusan supir dan ojek pangkalan ini merusak fasilitas terminal Kota Sukabumi dan sebuah kantor ojek online di Sukabumi.
Aksi unjuk rasa ini direspon wali kota dengan menghentikan sementara transportasi berbasis aplikasi online selama 1 tahun.
Aksi demonstrasi penutupan ojek dan taksi online berbuntut kericuhan.
Saat ratusan sopir angkutan umum dan ojek pangkalan menyisir ojek dan taksi online di jalan raya, sebuah motor dirusak oleh massa.
Bukan hanya itu, massa pun merusak fasilitas terminal Kota Sukabumi dan juga merusak kantor ojek online.
Perusakan terjadi ketika massa akan menyisir kendaraan di terminal.
Petugas terminal yang menghalangi justru jadi sasaran massa.
Massa yang mengamuk merusak beberapa fasilitas terminal seperti kantor staf dan sebuah komputer.
Sweeping yang dilakukan oleh ratusan ojek dan taksi online ini membuat warga ketakutan.
Awalnya di sini itu si yang unjuk rasa Gojek itu mau masuk ke Terminal. terminal.
Dijagain sama siapa, sama Putra, dijagain supaya tidak masuk terminal.
Karena Pasim ya, fasilitas umum angkutan.
Malah yang ngejagain seperti itu malah dipukul, dikejar.
Kantor apa, Bu, ini yang ditumpukin, Bu?
Ini Ayo Jack.
Oh, sama showroom.
Kan suami nggak tahu apa-apa.
Bu, sebagai warga takut nggak, Bu, kondisi seperti
Takut, ketakutan.
Orang langsung ke sini nyerbu.
Duduk, duduk, duduk coba.
Sementara itu, Wali Kota Sukabumi menghentikan operasi.
Transportasi online selama 1 tahun.
Hingga kewajiban dan larangan Kementerian Perhubungan dipenuhi.
Kewajibannya, ada larangannya, termasuk harus komunikasi dengan.
Angkutan yang sudah lebih dulu berizin.
Sementara saya minta tidak beroperasional.
Penuhi dulu kewajiban dan larangan dari Kemenhub 26.
Berapa lama?
Lama, Pak?
Paling lama 1 tahun.
Selain itu, angkutan aplikasi online pun harus menempuh prosedur untuk menentukan tarif atas dan bawah.
Sesuai dengan kesepakatan soal transportasi umum yang sudah legal di Kota Sukabumi.
Tim Liputan, Transmedia.